Banyaknya keluhan wali murid di Jawa Timur terkait praktik penjualan seragam sekolah dengan harga jutaan rupiah.
Komisi E DPRD Jawa Timur memanggil Dinas Pendidikan Jawa Timur.
Dalam rapat dengar pendapat pada Senin, anggota Komisi E DPRD Jatim menyampaikan banyaknya bukti kuitansi yang didapat terkait harga seragam sekolah yang mahal.
Dari hasil temuan, satu paket seragam SMA dan SMK yang terdiri dari seragam nasional, batik, dan olahraga.
Serta atributnya dijual koperasi sekolah mulai harga 1,6 hingga 2,9 juta rupiah.
Ada di angka terendah yang saya dapat kwitansinya 1,6 sampai yang di angka 2,7 dan 2,9.
Itu masalah harga, tidak sama, padahal produsen dan suppliernya sama.
Serat kainnya monggo teman-teman lihat nanti seperti apa.
Jadi ada yang tahun, jadi 4 tahun belakangan itu saya temukan sekarang muncul lagi kainnya, warna dan coraknya sama.
Sedangkan yang 2022 kemarin beda.
Menyikapi kegaduhan ini, pemerintah Provinsi Jatim telah melarang koperasi sekolah untuk menjual seragam sampai waktu yang belum ditentukan.
Seluruh sekolah pun diminta melihat harga pasar.
Jika nantinya koperasi sekolah kembali diperbolehkan menjual seragam, harganya tidak boleh melebihi harga pasar.
Bahkan, jika ada siswa yang miskin dan mempunyai surat keterangan tidak mampu, koperasi sekolah bisa memberikan seragam gratis.
Jadi harga pasar seperti apa, ya silakan menyesuaikan.
Maka saya sampaikan sama koperasi nanti setelah kita setelah membuka moratorium seragam sekolah ini, silakan mereka berjualan lagi.
Tapi lihat harga pasar.
Kalau harga pasar umpamanya ya 170.000 satu pasang umpamanya, berarti mereka tidak boleh melebihi dari itu.
Bahkan mereka sama atau di bawahnya itu karena koperasi.
Komisi E juga menyarankan Pemprov Jatim memberikan seragam gratis pada tahun depan menggunakan dana APBD.
Hal ini agar bisa menjadi realisasi program Tistas Gubernur Jatim, yaitu pendidikan gratis dan berkualitas.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.